Usai operasi tangkap tangan terhadap Bupati Bekasi dan petinggi Lippo,
Nilai pasar Grup Lippo di bursa menguap sebesar 1,43 triliun rupiah.
Selama koreksi saham yang terjadi dalam sepekan terakhir.
Dan dari total 15 anak usaha Lippo Group,
Sebanyak 9 emiten yang melantai di bursa terdepresiasi.
Dengan rentang cukup dalam minus 4,37% sampai minus 20,73% dalam sepekan ini.
Sedangkan dua emiten lainnya mengalami stagnansi harga.
Dan empat emiten lain masih bergerak positif di papan bursa.
Dari sisi kapitalisasi pasar, nilai penurunan terbesar dialami oleh PT Matahari Department Store.
Diikuti oleh PT Lippo Karawaci dan PT Multipolar Technology.
Jika dihitung total pergerakan market cap dari masing-masing emiten.
Tercatat mengalami depresiasi kapitalisasi pasar sebesar 1,43 triliun rupiah.
Sementara itu penurunan harga saham terbesar dialami induk usaha Meikarta.
Yaitu PT Lippo Cikarang Tbk LPCK sebesar 20%.
Diikuti PT Multipolar Technology Tbk yang mengalami penurunan sebesar 15,73%.
Serta induk perusahaan media Berita 1 Star Pacific Tbk melemah 12% dalam sepekan terakhir.

Hari ini. Ya, harga saham Lippo Cikarang kini diperdagangkan di harga 1.300.

harga saham lipo cikarang kini diperdagangkan di harga rp satu tiga ratus lima per lembar saham atau berhasil naik tiga puluh delapan persen

Sementara itu saham PT Multipora Technology Tbk turun 0,67% di harga 704.
Dan bagaimana dengan kondisi psikologis investor di sektor ini untuk emiten Lippo Group?
Khususnya, atau sebaliknya pelaku pasar semestinya dapat tenang meski kasus perizinan proyek Meikarta dalam tahap penyidikan oleh KPK.
Saham properti Lippo tergerus kasus Meikarta akan kami bahas lebih dalam lagi di segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami di studio analis saham dari Narada Capital Indonesia.
Halo Pak.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Business.
Menurut Anda, apakah depresiasi terhadap saham dari PT Lippo sendiri dan juga anak-anak perusahaannya ini sudah mengalami puncaknya depresiasinya?
Atau masih akan terus mengalami penurunan sampai ke depannya ini?
Sebetulnya ini proses masih panjang.
Jadi yang kita tunggu adalah sejauh mana KPK ya intinya akan menyeret apakah perusahaan ikut kena apa tidak.
Kalau perusahaannya tidak kena, hanya perorangannya saja.
Ya, itu akan jauh lebih ringan.
Jadi sehingga perusahaannya saham-saham emiten Lippo tekanannya sudah habis gitu.
Tapi kalau selama ini masih belum ada kepastian, nah ini yang akan jadi trouble juga.
Jadi memang untuk bagi, memang saya tahu ada beberapa sih ya trader.
Kalau investor mungkin sudah pasti akan langsung menjauhi karena kan ada dua tipe, investor dan trader.
Kalau investor itu mereka langsung lihat fundamental dan GCG.
Begitu ini kan gizi gizinya sudah dianggap jelek.
Mereka pasti akan langsung keluar.
Tapi untuk para trader kadang-kadang mereka suka memancing di air keruh atau mencari.
Bottom fishing, jadi artinya mencari kedalaman di mana sampai sejauh mana titik terendahnya.
Nah, itu mereka biasanya akan menunggu momen sampai saat oke, misalnya seseorang direktur atau beberapa orang pihak sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Sidang pengadilan sudah memutuskan oke bersalah, sudah selesai.
Ternyata perusahaan tidak kena, itu sudah bottom.
Tapi memang sampai saat ini kan ini masih awal banget.
Nah, ini memang akhirnya akan menyeret satu grup.
Yang dipertanyakan mungkin kenapa satu grup dibawa?
Padahal kan yang bermasalah cuma Meikartanya aja.
Ya, karena ini berkaitan dengan gigi.
Orang langsung pada panik mikirnya, wah, ini kalau ada satu bermasalah, ini satu grup besar.
Biasanya nanti grup besarnya bagaimana dengan yang emiten yang lain nih.
Atau mungkin hanya puncak gunung es yang terlihat hanya di Meikarta, yang lain mungkin ada trouble atau gimana?
Nah, itu akan menjadi tanda tanya terus.
Dan mungkin butuh waktu kalau sampai setelah kasus ini selesai.
Jadi sudah diputuskan perusahaannya tidak bersalah, tidak diutak-atik istilahnya.
Butuh waktu untuk memperbaiki lagi image mereka.
Nah, Pak Kiswoyo, ini kan Anda bilang tadi bottomnya masih belum.
Sekarang naik turunnya harga saham-saham anak perusahaan Lippo Group ini juga basically yang melakukannya adalah trading gitu ya?
Jadi memang ya mungkin Investor harusnya sih sudah mereka nggak mau masuk. Tidak ada investor.
Maka sudah mungkin sudah buang bersih.
Dan mungkin trader ini kalau yang menarik ke LPKR ya.
Karena kan sahamnya udah murah banget.
Nah, ini biasanya akan memancing bottom finishing.
Biasanya mereka lihat seberapa dalam lagi dia akan turun.
Setelah itu mereka akan coba buy.
Pegangnya nggak berani lama-lama juga.
Karena mereka bilang ini masalah belum selesai gitu.
Nanti kalau masalah udah selesai baru mereka berani keep.
Ya, karena kalau kita tahu batas bawah harga saham kan 50.
Ya mungkin mereka bilang, wah kalau sudah.
200, pertama saat ini mungkin low-nya 250 dulu mereka melihat.
kalau dua ratus lima puluh ditembus mereka kira dua ratus
200. Nah, ini udah mulai deg-degan nih biasanya kalau udah di bawah 200.
karena mungkin yang nyakur di atas sudah tambah khawatir
Tapi bagi trader itu mereka lebih suka semakin rendah.
Semakin berani mereka untuk masuk kan.
Jadi anggapannya masa sih saham Lippo dihargai Rp50 gitu.
Istilahnya kan gitu, dengan aset yang masih ada.
Apalagi kalau LPKR ini kan dia megang aset aset properti tanah cukup banyak.
Nah, memang sih di harga sekarang pun sebetulnya sudah murah.
Tapi dengan kasus hukumnya kan belum jelas nih.
Nah kan Lippo ini kan tidak cuma punya satu aset saja di Meikarta.
Ada banyak aset-aset lainnya.
Sebenarnya berapa besar sih proporsi dari Meikarta itu sendiri terhadap total aset properti Lippo Group?
Kalau kita mau lihat.
Jadi dampaknya itu sebenarnya seberapa besar sih kok Meikarta yang kena, yang lainnya juga ikut turun gitu?
Kalau untuk properti memang Lippo lagi mengandalkan Meikarta.
Karena ini nanti akan jadi kota baru seperti model BSD City.
Ataupun mungkin ya kota baru yang setara BSD City lah.
Mungkin ya, saya lupa kalau di Indonesia mungkin ya.
Yang terkenal sih saat ini image kan BSC City nih.
jadi mereka yang bikin kota mandi di sini
Bahkan mungkin mereka punya cita-cita kalau kita lihat gambarannya dari iklan-iklannya.
Lebih besar dari BSD City.
Bahkan bisa dibentuk kayak ya model kayak kota lebih kecil dari Jakarta.
Gitu kan, tapi lebih modern dan sebagainya.
Mau model kayak Singapura lah.
Ngomong kasar kan gitu kan. Nah.
Ini jadi proyek andalan mereka.
Sebetulnya untuk bidang properti.
Karena itu kan menampung begitu banyak masyarakat yang bisa tinggal di situ.
Ada apartemen, ada istilahnya ada jaringan LRT-nya juga di situ.
Fasilitasnya juga cukup.
Fasilitasnya wow banget kan gitu kan.
Mereka punya banyak danau juga.
Istilahnya banyak taman hijaunya.
Wah, itu kalau sukses memang luar biasa.
Menjadi andalan mereka sebetulnya untuk proyek propertinya.
Jadi tidak heran kalau proyek ini mengalami kendala, yang lainnya terkena dampak yang cukup besar seperti sekarang ini.
Mereka merasa kayaknya propertinya ini bakal habis nih kalau sampai Meikartanya nggak jalan gitu kan.
Memang ternyata kemarin ada ganjalan izinnya belum bisa belum clear and clean.
Jadi artinya izin baru keluarnya sedikit sedikit sedikit.
Nah, itu juga buat masakannya janji mereka kan ada 500 hektar lebih.
Ternyata izin baru di bawah 100 hektar.
Nah, ini kan jadi masalah juga.
Nah, ini udah mulai tersendat sebetulnya.
Apakah masih termasuk kecil?
cukup kecil sebenarnya
Kecil sebenarnya. Karena perusahaannya masih bermasalah.
Kalau kita bicara perusahaan tidak ada masalah, ini sudah sangat dalam.
Orang pasti beli.
Tapi karena ini lagi tersangkut kasus hukum, ya mereka bilang ini kayaknya masih kecil nih gitu loh.
Jadi ya gimana ya, memang kita bisa dibilang masih banyak yang berharap dia akan turun lagi sebetulnya.
Ya, untuk yang apalagi bermasalah.
Bermasalah seperti ini ya gitu loh.
Berarti apakah ini memang mentalitas dari investor kita atau trader kita yang cukup kalem di Indonesia ini, atau Anda melihatnya seperti apa?
Sebetulnya bukan kalem.
Jadi memang saham grup Lippo ini sebelum terkena kasus Meikarta, kita lihat saham LPKR dan LPCK itu sudah turun.
Jadi sebelum kena kasus Meikarta dia sudah 2.000, artinya dia sudah cukup down, cukup dalam.
Nah, kenapa dia bisa turun cukup dalam padahal dia tidak ada kasus? Artinya memang saham ini sudah mulai.
Sudah nggak dicurigai begitu atau?
Berkurang, berkurang peminatnya.
Karena kan lagi-lagi mereka melihat bahwa kasus, bukan kasus ya, sorry, perusahaan properti yang dilihat adalah jumlah lahan.
Terus proyek dia ke depannya mau bagaimana.
Nah, pada saat itu Lippo propertinya belum ada yang sesuatu yang wah gitu.
Jadi akhirnya mereka bilang.
Wah, daripada begini mah.
Mendingan saya ambil BSD aja.
Tanah kosong masih 2.000 hektar.
Terus juga mereka kota BSD City kan sudah bentuk kota mandiri sendiri.
Tanah kosongnya harganya udah jauh-jauh berlipat.
Nah, Lippo belum ada proyek wah seperti itu.
Sehingga hari dari 11.000 pun LPCK turun sampai ke 2 ribuan lebih.
Antara 2.000 sampai 3.000 restnya.
LPKR yang biasa main di 1.200, minimal 1.000, tembus di bawah 1.000, mainnya sudah.
800, 700, 600. Nah, begitu ada Meikarta mereka berusaha bangkit sebetulnya.
Berharap harga saham naik.
Tapi ternyata proyeknya gagal.
Bermasalah, bukan gagal.
langsung turun lagi
Langsung turun lebih dalam malahan ini.
Nah, yang terkena kan juga ada seperti Matahari Putra Prima.
Itu kan juga terkena dampak daripada kasus Meikarta ini.
Padahal sebenarnya kalau disangkut-sangkutkan tidak ada hubungan sama sekali.
Masalahnya mereka hanya konsen di GCG.
Kalau sudah bicara gizi gitu satu grup akan kena.
Nah, kapan kira-kira saham-saham lain yang sebenarnya tidak ada kaitannya dengan Meikarta ini bisa bangkit kembali harganya?
Kalau menurut dari tren.
Tren kasus sebelumnya mungkin.
Biasanya pertama tunggu kasus hukum selesai dulu.
Setelah kasus hukum selesai dan perusahaannya tidak terlibat.
Itu yang bangkit duluan adalah saham-saham yang selain properti.
Karena properti kan istilahnya bekas direkturnya misalnya bermasalah gitu kan.
Mungkin yang non properti akan bangkit duluan, tapi mereka mungkin harus menunjukkan kinerja nih.
Saya pendapatan saya bagus, masih naik.
Saya juga bagi dividen.
Nggak ada masalah.
Oh, si A hanya ada di direktur.
Perusahaan non properti, yang propertinya.
Itu mungkin direktur yang properti nggak boleh bercampur atau menjadi double jabatan.
Rangkap jabatan di perusahaan yang lain.
Itu akan dicurigai nanti biasanya.
Nah, yang dimaksud dengan kasus hukum sudah selesai itu sampai mana?
Sampai sudah ketuk palu.
Para tersangka dijadikan tahanan begitu.
Dan sudah artinya kan sudah close artinya.
karena kalau saat ini masih bisa tarik ulur
Nanti perusahaan bisa ke bawah atau mungkin ada direktur lain ke bawah.
Nah, ini yang masih belum jelas.
tapi kalau sudah di ketuk palu kan artinya selesai
Semua sudah oke, nggak akan ada tersangka baru.
Nggak akan ada kasus baru.
Itu baru kita akan tenang melihatnya.
Nah, kapitalisasi pasar dari saham-saham grup Lippo ini kan juga tergerus.
Begitu ya. Ini efeknya apa nanti ke dividennya?
Ke dividen nggak ada.
Semua dividen itu adalah basicnya adalah net profit perusahaan.
Sama cash flow perusahaan.
Tapi ya itu saya bilang sebetulnya untuk dividen tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Ya, ini mungkin salah satu-satunya.
Kalau misalnya ada perusahaan-perusahaan grup Lippo yang selain non properti dan profitnya gede.
Dia harus buru-buru bagi dividen.
Memulihkan kepercayaan masyarakat dulu.
Bahwa ini GCG kita bagus terpisah dengan grup.
Terpisah dengan perusahaan sebelah.
Sebelah yang properti yang bermasalah biarpun kita satu grup.
Nah, itu adalah satu-satu cara untuk membangun kembali.
Supaya investor tuh percaya GCG-nya tuh oke, yang di properti boleh dibilang jelek.
Tapi yang lain jangan.
Nanti setelah itu selamat, baru yang propertinya akan memperbaiki diri.
Nah, baru mulai.
Kalau memang menurut Anda tidak ada masalah dengan perusahaan lainnya yang tidak ada hubungan dengan Meikarta.
Ini sebenarnya ini saat yang bagus dong untuk beli.
Masalahnya bottomnya belum kelihatan ini.
Karena kasus ini kan takutnya.
Ini, saya kan yang tertangkap baru direktur yang di bagian properti.
Takutnya masih ada kaitan dari direktur lain yang rangkap jabatan atau apa dengan perusahaan yang non properti.
Nah, ini ditakutin juga kan, kita nggak tahu nih.
Karena biasanya kalau udah satu grup itu biasanya ada beberapa direktur yang dipercaya untuk rangkap jabatan.
Nah, ini takutnya menyeret ke sana lagi.
Kita nggak tahu nih.
Nah kan yang dipanggil jadi saksi ini James Riady juga katanya kan mau dipanggil jadi saksi.
Nah, ini asumsi-asumsi lah, katakanlah the worst case scenario.
Kalau sampai James Riadinya sendiri gitu dijadikan tersangka.
Ini efeknya bisa seberapa dalam?
Wah, kalau Pak Dimas yang kena.
Itu pasti akan.
Sulit untuk bangkit satu grup.
Tapi saya rasa biasanya Pak James nggak kena.
Karena biasanya saya lihat mereka sudah banyak orang-orang.
Sampai nih Pak Jamesnya sendiri.
Kalau saya sempat lihat manajemen Lippo sebetulnya sih mereka sudah dipercayakan ke profesional.
Mungkin profesional itu biasanya akan berhenti masalahnya sampai di mereka.
Biasanya sih seperti itu.
Jadi mungkin Pak James mungkin ya namanya kalau owner kalau suruh memantau terus semua ya perusahaan Dipo itu banyak.
Nggak mungkin mereka bisa mantau semua.
Akhirnya mereka dipercayakan ke beberapa orang.
Nah, ketika orang ini bermasalah yang mungkin jadi trouble gitu kan.
Harapannya sih gitu.
Pak Kiswoyo, secara teknikal ini, bisakah saya minta analisa Anda?
Terhadap saham dari PT Lippo Cikarang Tbk.
Ini kan katanya end bottomnya belum kelihatan.
Berarti sekarang masih ada lagi turun sampai ke bawah.
Nah, sampai ke bawahnya itu sampai sedalam apa kira-kira?
LPCK sebetulnya kalau mau beli di area seribuan itu sudah menarik.
1.000 ke bawah artinya.
1000 ke bawah ya dapat 1000 kalau mau iseng antri beli aja di 1000 lah gitu kan.
Sekarang kan 1.300 nih.
Antri beli di 1000 sebetulnya menarik itu.
Terus kalau LPKR nya sebetulnya saya bilang support awalnya.
2,5. Tapi kalau bisa mau, wah, masih takut, ya udah 200 aja.
Namanya antri iseng kan, dikasih silakan, nggak dikasih nggak apa-apa gitu kan. Gitu kan.
Itu, tapi memang dari grup Lippo yang menarik cuma dua ini aja sih sebetulnya.
Dua itu aja.
Karena saya lihat backbone-nya adalah di dua ini, di properti ini.
Jadi kalau kita lihat kayak Siloam, rumah sakit itu recurring income kan.
Udah bangun dapat duit terus. Tapi ternyata bangunan itu bukan punya dia.
Bangunan yang punya LPKR.
Ya, kita lihat Universitas UPH itu kalau nggak salah saya dengar sih itu juga bangunannya punya LPKR.
UPH nggak punya bangunannya. Jadi yang punya aset siapa?
Dan LPJK.
Properti inilah yang mereka memegang.
Jadi yang grup-grup liburan itu hanya nyewa.
Ya, seperti filosofinya Pak Mochtar Riady kan, dia bilang bisnis itu ya beli tanah sebenarnya.
Dibangun apa tanahnya urusan.
Nah, makanya jadi menariknya sebenarnya LPKR ini kalau sampai apalagi sampai bisa 100 udah beli merem deh.
Karena ya kalau udah 100.
Pegangnya kan juga trading kan, kita nggak bicara mengenai beli merem terus merem setahun begitu. Ya, kalau sudah
Kalau sudah beli harga 100, belinya sudah kita kelasnya investor aja.
Karena harga kita lihat aset-aset dia itu begitu banyak, tanah begitu banyak.
Kita pasti dapat tanah berapa hektar sih, lebih besar lah kita dapat keuntungan gitu.
Malah mungkin kita berharapnya udah beli LPKAD 100 sudah perusahaan bangkrut aja.
Jadi biar saya langsung dapat tanah langsung untung ratusan juta.
Kalau ngitung-ngitung mau target capital gain bisa bounce back ke berapa dari?
Sebetulnya harga wajarnya LPKR dulu dulunya itu adalah range-nya itu antara 1.000 sampai 1.200.
Dia tuh nggak pernah turun di bawah 1.000, itu susah.
Nah, cuma kok belakangan mulai turun di bawah 1000 malah bablas sekarang saya bilang ini.
Masih bilang oke lah, anggap aja minim-minimnya. Kalau sampai ada LPKR di harga 100 kita beli, kita simpan.
Kasus selesai dan sebagainya semua selesai, itu saya rasa dalam waktu 5 tahun ya, apalagi KPK sekarang geraknya cepat kan ya.
Itu harusnya sih minimal ke 500 juga bisa dia.
Dari 100 ke 500.
500%.
Sorry, ya 500% artinya kan, 5 kali lipat.
Kalau kita bicara wajarnya berapa? 1.000 bisa.
10 kali lipat kan.
Cuma memang nyimpennya bertahun-tahun.
Nah, LPCK, kita dari tadi ngomong LPKR nih.
Kalau, nah saya begini, ada kelemahan LPCK.
LPCK ini dia tidak pernah bagi dividen.
Ini kita banyak ada beberapa orang agak sebel.
Lu ibaratnya kamu ini profit gede naik terus.
Tapi nggak pernah dibagi sebetulnya.
Beli aset terus, beli aset terus.
Iya, bilang alasannya beli aset tuh capek kita jadi. Iya kan gitu.
Nah, kalau LPKR ini masih mending.
Dia setidaknya masih bagi dividen dari net profitnya.
Jadi saya bilang lebih menarik si LPKR-nya gitu loh.
Karena orang lebih trust bahwa oh, kita punya perusahaan.
Kita beli perusahaan apa pertama lihat pendapatan naik.
Setelah pendapatan naik, net profit naik.
Setelah itu apa yang dilihat?
Ini net profit real apa enggak?
Nyata apa enggak?
Bagaimana cara melihat net profit real apa enggak?
Karena kalau kita lihat contoh kayak Unilever.
Orang percaya dong.
Nggak mungkin orang bilang pendapatan Unilever palsu, dipalsuin net profitnya.
Kalau nggak dapat duitnya dari mana dia bagi dividen kan gitu.
Nah, itu saya bilang orang lebih suka LPKR.
Karena dia selalu bagi dividen.
Nah, dibandingkan dengan saham-saham perusahaan properti lainnya.
Yang tidak terkena masalah Meikarta nih.
Kalau saya punya uang, lebih baik saya taruh di mana?
Masukin ke LPKR yang kata Anda tadi.
Udah murah banget ini atau ke yang lebih aman aja sebenarnya?
Kalau kita bicara investasi, bagi dua.
Karena ya kita ini beresiko juga ya sebetulnya.
Karena kan bottomnya belum tahu nih.
Tapi ya sebetulnya bagi dua.
Karena gini, sektor properti memang ini belum bangkit.
Ini kita sampai tahun 2020 adalah sektor komoditi.
Properti itu bangkitnya adalah tahun 2022 mulai.
Jadi mungkin setelah tahun 2020 baru kita mulai beli saham properti.
Ataupun mau beli properti.
Karena puncak properti kita adalah di tahun 2013.
Siklusnya dia itu 10 tahun sekali.
Artinya tahun 2022 baru mulai kita bisa saham sektor properti dan harga properti mulai booming.
kenapa saya bilang puncaknya di dua ribu tiga belas
Kalau tahun lagi di puncaknya properti.
Jadi kalau mau beli ya mungkin sekarang ini bolehlah sambil mungut-mungut ini saya.
Tapi jangan berharap dia dalam 1 tahun, 2 tahun naik.
Jadi trennya masih begini ya, masih turun.
Sebetulnya sudah mulai di bottom.
Sudah mulai mendekati bawah. Udah.
Udah di bawah dan kita hanya tinggal menunggu naik ke atas. Cuma ya itu saya bilang.
Pak, kok lama bener ya, memang siklusnya 10 tahun kalau.
Ini nggak ada hubungannya dengan pemilu 2019.
Properti itu memang 10 tahun.
Jadi memang panjang. Nah.
Sebetulnya cara-caranya gampang kok, kita masih banyak lihat rumah dijual.
Banyak sekali sekarang kita lihat ya rumah dijual.
Kalau sudah mulai langka, nah itu baru tandanya harga properti udah mulai naik. Gitu.
Jadi memang tidak hanya kasus grup Lippo atau LPKR atau LPC.
Karena memang sektor properti masih tidur.
Sampai nanti tahun 2020 kita baru mulai melihat karena komoditi sudah lewat.
Nah, komoditi juga kan pakai siklus.
Nah, itu biasanya siklusnya nanti setelah itu baru proper.
Saran Anda buat investor yang gatel nih udah pengen masuk ke properti selain LPKR?
Sebetulnya kalau mau ada BSD.
Itu tadi saya bilang lahannya kosongnya juga banyak 2000 hektar.
Itu juga udah jadi kawasan elit dan harganya juga mahal.
Bayangin 2000 hektar atau kalau anggap aja dia jual setahun hanya 1 hektar.
Artinya dia masih punya 2000 tahun kan.
Anggap aja dia jual setahun 2 hektar, masih punya 1.000 tahun.
Jadi cadangan lahan dia besar.
Jadi nggak usah takut lah untuk kita bicara BSD.
Jadi cuma memang harga sahamnya lebih mahal daripada LPKR.
Sekarang nasihat terakhir buat investor yang katakanlah.
Dari dulu megang saham LPKR, takut buang, sekarang udah keburu turun banyak nih, apa yang harus dilakukan?
Kalau memang punyanya. Yang masih
punya di harga atas
Terjebak di sana gitu.
Punya harga atas ya.
Tapi mulai kapan, Pak?
Nah, memang kalau mau mulai ngantri dari sekarang.
Karena itu sudah ya kalau berharap apalagi contohnya LPKR yang udah beli di harga atas 1.000, waduh.
Kalau berharap naik ke situ kayak lebih lama banget, nanti tunggu puncaknya kan kelamaan.
Kalau mau ya average down.
Jadi beli lagi di bawah, tapi jangan di langsung sekali tembak karena ini kita belum berakhir, masih ada bottomnya lagi.
Intinya di situ.
Jadi harus berani average down.
kalau nggak beli lagi di bawah
kalau nggak berani ya mungkin kita harus menunggu sampai tahun dua ribu dua puluh dua
Itu saya bilang di situ puncaknya properti.
Oke, terima kasih sekali lagi atas waktunya Pak Kiswoyo di CNN Indonesia Business.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi ekonomi dan bisnis lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business.